Bencana akibat perubahan iklim ini juga harus diperhatikan.
Bencana hidrometeorologi adalah bencana yang dipengaruhi oleh cuaca atau iklim seperti banjir, banjir bandang, dan angin puting beliung.
Salah satu contoh bencana dari perubahan iklim adalah siklon tropis Seroja yang melanda Nusa Tenggara Timur atau NTT beberapa waktu lalu.
siklon tropiseroja yang melanda ntt ini adalah bencana hidrometeorologi
Ini adalah bukti dampak perubahan iklim karena terjadi di area yang tidak semestinya.
Bencana yang terkait dengan iklim.
Sehingga penting bagi kita untuk membicarakan mengenai konvergensi ini.
Ini adalah tata kelola yang selama ini sudah dijalankan antara BNPB dan Kementerian LHK terutama.
Yang menggawangi mengenai adaptasi perubahan iklim.
Mengenai aturannya di PRB pengurangan risiko bencana ada Undang-Undang Penanggulangan Bencana nomor 24 tahun 2007.
Sementara di api itu ada Undang-Undang Perlindungan dan Pengelolaan Lingkungan Hidup nomor 32 tahun 2009.
Sebagai revisi Undang-Undang Nomor 23 Tahun 1997.